Mengaku kagum dengan sosok Presiden Joko Widodo, seorang musisi muda asal Bali merilis lagu untuk sang idola.
Lagu yang berjudul Jokowi Lagi ini bercerita tentang deretan prestasi yang dilakukan oleh Jokowi.
Ryan, musisi muda asal Jembrana, Bali, merilis lagu berjudul Jokowi Lagi.
Lagu itu ia persembahkan untuk orang nomor satu di tanah air dan sebagai bentuk kekaguman terhadap mantan Gubernur DKI Jakarta ini.
Penulis lagu menyadari akan dianggap terlibat dalam ranah politik karena lagu miliknya dirilis saat Joko Widodo kembali menjadi calon presiden yang akan bersaing dengan Prabowo Subianto.
Pencipta lagu juga menyebut lirik lagunya juga berisi pesan persatuan dengan ditandai video pelukan antara Jokowi dan Prabowo dalam klip lagunya.
Serta video seluruh tempat ibadah sebagai bentuk kebinekaan Indonesia.

pencipta lagu juga menyebut lirik lagunya juga berisi pesan persatuan dengan ditandai video pelukan antara jokowi dan prabowo dalam klip lagunya